Varian Omicron kini menjadi pusat perhatian dunia.
Mulai dari efek yang ditimbulkan, penularan, hingga cara mendeteksinya.
Whole genome sequencing menjadi upaya untuk mendeteksi dini mutasi virus.
Tapi sayangnya WGS atau sequencing di Indonesia masih terbilang rendah.
Dibandingkan dengan negara Singapura, Afrika Selatan, hingga India.
Laporan Bank Data per 1 Desember, Indonesia baru melaporkan 9.265 sampel.
Padahal Indonesia mempunyai hingga 4 juta kasus konfirmasi.
Direktur Lembaga Biologi Molekuler Eijkman, Amin Subandrio, menjelaskan.
Rendahnya whole genome sequencing di Indonesia antara lain terjadi karena terbatasnya.
Jumlah alat dan laboratorium.
Nah, saat ini hanya ada sekitar 17 lab, serta sumber daya manusia yang berpengalaman.
Ketersediaan peralatan dan reagensia.
Itu akan menentukan hasilnya dan juga kecepatannya.
Yang kedua, reagensia itu juga sangat dipengaruhi oleh pembiayaan.
Jadi ketersediaan reagensia itu kan.
Tapi di atas itu semuanya tentu harus ada, kita harus memiliki sumber daya manusia yang memang berpengalaman.
Dokter yang pertama kali menangani pasien Omikron di Afrika Selatan itu menyebut.
Pasien yang terkena varian Omikron menunjukkan gejala ringan.
Yaitu kelelahan, sakit kepala dan badan, tenggorokan serak, tetapi tidak batuk.
Serta tidak kehilangan.
Kehilangan penciuman dan rasa.
Selain itu, tingkat penularan yang lebih tinggi dibanding varian Delta.
Penyebab reinfeksi dan mutasi spike protein di posisi 69 hingga 70 pada Omicron.
Membuat gen S pada PCR tidak terdeteksi.
Namun, tes PCR tetap bisa berfungsi.
Dan tidak terdeteksinya gen S bisa dijadikan indikasi awal untuk menemukan varian Omicron.
Faktanya pada gelombang Delta yang jauh.

faktanya pada gelombang delta yang dikira sebagai varian omikron
Lebih cepat menular dari varian.
Sedangkan Omicron itu setidaknya 1,3 kali dari Delta.
Kementerian Kesehatan akan menambah 8 hingga 10 laboratorium dan kapasitas alat.
Kita akan menambah untuk pemeriksaan WGS itu sampai dengan 8 sampai dengan 10 laboratorium kembali.
Bahkan beberapa alatnya sendiri untuk pemeriksaan sequencing sendiri.
Itu sudah menggunakan alat dengan kapasitas yang jauh lebih besar.

Nanti ke depan bisa sampai 300 sampai 500 spesimen yang bisa kita lakukan dengan mesin.

Upaya meningkatkan whole genome sequencing dapat mencegah penyebaran mutasi virus.
Selain itu, percepatan vaksinasi, kedisiplinan melaksanakan 5M,
Dan upaya meningkatkan 3T penting dilakukan sebagai amunisi melawan virus corona.
Nova Nayantaka, Baramaestro, Jakarta.